Dengan mengatakan bahwa hal tersebut mempunyai potensi untuk meningkatkan perekonomian.
Tapi main minute play.
Habis itu alasan keduanya orang tua gue gak bolehin langsung main.
Akhirnya malam ditelepon oleh Kabareskrim bahwa.